Tak perlu peta fisik atau menghafal jalan menuju ke sebuah tempat.
Teknologi peta digital memudahkan perjalanan, bahkan kini memudahkan apa pun yang kita cari.
Pada 13 Desember, Google merilis informasi melalui blognya yang menyatakan Google Maps telah berhasil memetakan 10 juta mil gambar melalui Street View.
Jarak ini setara dengan mengelilingi bumi lebih dari 400 kali.
Layanan peta digital Google lainnya, yaitu Google Earth, telah menyediakan 36 juta mil persegi atau 57,9 juta kilometer citra satelit dengan resolusi tinggi yang dapat ditelusuri oleh pengguna.
Cara baru menelusuri dunia tanpa harus mendatangi negara lain.
Ketika foto-foto memukau ini menunjukkan kepada kita bagian dunia yang kita mungkin tidak pernah mendapat kesempatan untuk kunjungi.
Google Maps memodelkan dunia secara akurat yang berubah setiap hari.
Kutipan tersebut benar-benar menggambarkan bagaimana peta digital telah memberikan pengalaman yang berbeda bagi penggunanya.
Dalam rilis tersebut, Google juga membagikan informasi bagaimana proses panjang pemetaan bukanlah tugas yang mudah.
Membutuhkan waktu berminggu-minggu hingga peralatan yang rumit.
Seperti mobil Street View yang memiliki 9 kamera dengan kemampuan menangkap citra atau gambar resolusi tinggi dari setiap.
Sudut pandang yang memungkinkan.
Memiliki spesifikasi thermal yang berarti kamera didesain untuk menghadapi suhu ekstrim tanpa merubah fokus.
Sehingga kamera tetap berfungsi di berbagai kondisi lingkungan.
Setiap mobil Street View dilengkapi pusat pemrosesan foto sendiri dan sensor LiDAR atau Light Detection and Ranging.
Menggunakan sinar laser untuk mengukur jarak secara akurat.
Tak hanya menggunakan armada kendaraan, pemetaan juga dilakukan dengan metode Street View Tracker.
Seseorang harus membawa alat berbentuk tas punggung dan menyusuri jalan-jalan sempit, bahkan mendaki pegunungan untuk menangkap citra dari tempat-tempat yang tidak bisa diakses dengan kendaraan.
Selama tahun 2019 saja, gambar Street View yang dikumpulkan dari komunitas Google Maps di seluruh dunia berhasil memetakan hampir 7 juta bangunan di tempat-tempat yang belum pernah dipetakan.
Seperti Armenia, Bermuda, Libanon, Myanmar, Tonga, Zanzibar, dan Zimbabwe.
Begitu banyak data lokasi, kondisi, dan tempat yang direkam oleh Google Maps dan Google Earth, fitur Live View menambah kecanggihan pemetaan.
Fitur ini menggunakan teknologi augmented reality yang bertujuan meningkatkan navigasi bagi pejalan kaki melalui kamera ponsel belakang.
Fitur Live View mampu mencocokkan pencitraan langsung terhadap puluhan miliar gambar Street View dalam waktu kurang dari setengah detik.